Udah kita cover semuanya, jadi tenang aja.
Nah, berarti aman tuh.
Ya enggak juga lah.
Orang kita mau ngajak Salma pulang.
Nanti juga Salma pulang kok.
Sekarang kan kita mau nonton konsernya Karamel.
Udah nanggung kali kita udah sampai sini.
Minta digandeng lagi.
Lo udah mau ngajarin gue hari ini.
Sekarang gue mau ngajak lo ke satu tempat.
Ya, ntar juga lo tau kok.
Lo tuh emang doyannya digandeng ya?
Gelisah galau merana.
Tadi lo bilang mau beraksi.
Iya sih, tapi.
Udah buruan yuk.
Tuh orangnya udah dateng noh.
Telat sih lu.
Ini yang namanya jodoh.
Jodoh apa ya, Kak?
Iya bener, kalian jodoh banget.
Mumpung ada Kak Adit sama Kak Budi.
Kita mau nanya, Salma di mana?
Ya nggak tuh?
Kali. Aduh, kalian tuh kalau jawab yang benar.
Tadi itu mama sama papanya Salma.
Masa kita ajak mereka ke tongkrongan?
Gue aja gak yakin Nathan sama Salma.
Masih di sana.
Gak usah, Bud. Gua tau kok sama-sama.
Nathan di mana? Lu ikutin gua aja.
Kenalin, saya Astri.
Saya ke sini mau lihat kondisi Mbak.
Mbak baik-baik aja.
Saya harus terima.
Kamu ngapain malam-malam ketemu Meli?
Aku cuma mau kenalan sama istri kamu, Mas.
Aku minta tolong sama kamu, Astrid, ya.
Karena dia tidak salah apa-apa.
Jangan bikin semuanya makin runyam.
Ngeselin banget sih. Evelyn sama si Mona gak ada yang bisa ditelepon.
Gue lagi galau kayak gini, gue kan gak ada tempat curhat.
Bete deh.
Pasti ada band hits mau manggung di sini.
Yes, ini kesempatan gue buat bikin.
Balik lagi di vlognya Dinda.
So, hari ini karena gue lagi galau, jadi gue pergi ke kafe deh.
Namanya Cafe Bintang.
Di sini tuh tempat nongkrong anak hits gitu deh guys di Jakarta.
Nah, di sini itu ada band hits gitu mau manggung.
Nah, kalian penasaran kan?
Nah, ikutin terus vlog gue ya.
Ada lo berdua sih di vlog gue?
Gue ganggu tau gak?
Lah, ini kan tempat umum.
Emang salah kalau gue main ke sini?
Karena gue maunya Nathan datang ke sini, bukan lo berdua.
Gara-gara nggak bisa ketemu si Nathan.
Nah, si Aldo juga lagi galau gara-gara gagal ketemu si Salma.
Terus kalian berdua ketemu deh.
Patah hati sama Natsal alias.
Gue ini kakak kelas lo.
Ya, Din, ampun, Din.
Jai, Dinda udah dong.
Afifah udah tenang deh, gak usah lebay.
Kalau misalnya yang ngajak jalan itu dia.
Gue gak pernah maksa Salma.
Dia sendiri yang pengen datang.
Kalau lo nggak percaya tanya aja.
Demi apa, Sob?
Cuma masalah kayak gini doang gak usah diributin.
Tadi itu secara nyokap lo.
Kayak pengen nyelidikin lo gitu.
Terus kayaknya bokap lo.
Pengen tahu deh lo pergi sama siapa.
Udah kita cover semuanya.
Jadi tenang aja.
Nah, berarti aman tuh.
Ya enggak juga lah.
Nanti juga Salma pulang kok.
Sekarang kan kita mau nonton konsernya Karamel.
Kita udah sampai sini.
Minta digandeng lagi.
Kan sekarang lagi ada konser Karamel ya?
Yaudah, kita ikut dulu yuk.
Harusnya Rahma gue ajak ke Bandung.
Yaudah yuk. Mas, aku mau pulang.
Aku bosen di sini.
Nanti aku bicara sama dokter ya.
Kamu tenang aja ya.
Nanti aku akan urus semuanya supaya kamu pulang secepatnya.
Udah, kamu tenang aja.
tunggu ya ya ya erased
kalian bisa liat aku yang about ry aerialice nggak

eits tahan brai
Dan lo yakin?
Lo pasti bisa dapet si Rini.
Bisa gak sih kalian berdua gak usah gandengan?
Capek tau liatnya.
Lo mau gue gandeng juga?
Biar lo tahu rasanya gimana punya pacar.
Far to the moon.
Itu ada Dinda.
Ah, kita sembunyi, sembunyi.
Eh, di belakang, di belakang.
Kafenya unyu banget ya.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa